Tidak tertib di jalan dapat hukuman, tapi jika patuh juga bisa dapat penghargaan.
Betapa beruntungnya para pengendara yang menerapkan protokol kesehatan.
Mereka mendapat ganjaran seperempat kilogram cabai dari Polres Magetan.
Semua pasti tahu bahwa cabai sekarang harganya mencapai 100 ribuan.
Diberi gratis oleh Pak Polisi, emak-emak pasti bahagia bukan buatan.
Karena hadiahnya berupa cabai, para penerimanya pun dikhususkan kepada para mama.
Pakai masker, helm, dan juga ini helm.
rencana buat apa bu cabainya nanti buat apa rencana
Mahal nggak cabai?
Rencana buat apa nih, Bu?
Rencana buat apa nih? Rencana.
Buat nyambel, buat masak.
Tak hanya itu, pengendara yang tak mematuhi protokol kesehatan pun mendapat ganjaran.
Bukan tilang atau sanksi, tapi diberi masker gratis agar tak terpapar virus di masa pandemi.
Wah, wah, baik sekali.
Kegiatan ini digelar di dekat Jalan Ahmad Yani, tepatnya di depan Pasar Besar Kota Magetan, Selasa siang.
Kapolres Magetan AKBP Vesto Ari Permana mengatakan,
Selain menyosialisasikan protokol kesehatan,
Kegiatan ini membantu warga yang belakangan mengeluhkan harga cabai yang mahal.
Yakni tembus hingga Rp120.000 per kilogram.
Asiknya, warga banyak yang berharap kegiatan ini dilakukan setiap hari.
Tapi Polres Magetan tak bisa memberikan janji.
Ya kalau tiap hari, bisa bangkrut juga Pak Polisi.
Inam Tohari, Magetan, Jawa Timur.